Lihat. Ayolah, Mas. Oh iya, rumah kedua orang tua kamu di mana ya?
Udah meninggal, Mas.
Hidup aku sama kayak Mas.
Aku hanya hidup sendiri.
Jadi selama ini hidupmu sangat menderita.
Jadi selama ini hidup kamu sama-sama menderita sama aku.
Mungkin ini maksud Allah mempertemukan kita berdua.
Biar kita bisa saling mengisi satu sama lain.
Laki-laki itu siapa sih?
Udahlah, Bu, nggak usah pegang-pegang.
Kok kamu gak mau ngenalin ibu?
Dan gak mau mengakui ibu.
Salah ibu apa?
Ibu mau tahu salah ibu apa?
Aku gak mau kehilangan Mas Rangga.
Cuma karena dia tahu kalau ibu aku hanya penjual bunga di makam.
Kok kamu punya pikiran seperti itu?
Kalau memang dia seperti itu.
Berarti dia tuh gak mencintai kamu dengan tulus, nak.
Hah, itu bukan urusan ibu ya.
Pokoknya aku gak mau kehilangan Mas Rangga.
Karena cuma dia yang bisa angkat derajat aku.
Karena sebentar lagi dia mau menikahi aku.
Itu artinya aku akan menjadi orang kaya.
Dan satu lagi yang perlu Ibu ingat.
Jangan pernah ibu menampakkan muka ibu di dalam pernikahan aku.
Karena aku gak mau pernikahan aku gagal karena ibu.
Sebentar lagi aku akan menjadi orang kaya.
Dan aku akan bisa beli apa aja yang aku mau.

Gak ada satu orang pun yang bisa menghina aku.
Saya terima nikahnya Mita binti Sugito dengan mas kawin.
Seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Bagaimana saksi? Sah?
Alhamdulillah.
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah mempertemukan anak hamba dengan seseorang yang baik.
Meski hamba sedih.
Gak bisa mendampingi anak hamba.
Tapi hamba juga senang melihat anak hamba bahagia.

Udah mau tutup, Bu Aminah?
Iya, Mang Ujo udah sore.
Oh iya, saya dengar Mita sudah nikah ya, Bu?
Kok ibu nggak ikut tinggal sama Minta, Bu?
Saya nggak mau merepotkan Mita.
Ya, mungkin dia lebih senang hidup sama suaminya.
Emang Ibu Aminah ini seorang ibu yang pengertian banget.
Dan Mita beruntung punya ibu seperti Ibu Aminah ini.
Ya sudah kalau gitu saya permisi dulu, Bu.
Sekalipun kamu gak pernah jenguk ibu.
Ibu kangen sama kamu, Nak.
Ibu kangen sama kamu, Nak.
Ibu ngapain sih ke sini?
Mita, kalau Mas Rangga lihat ibu gimana?
Aku gak mau Mas Rangga lihat ibu di sini.
Pokoknya ibu pulang sekarang. Pulang.
Iya, nanti aku datang kalau aku punya waktu.
Udah sana ibu.
Mas Angga udah pulang?
aku kangen banget sama mas rangga

Aku kangen banget sama Mas Rangga.
Oh iya, tadi aku ngeliat ibu-ibu yang jualan bunga di makam.
Kok dia lewat rumah kita ya?
Enggak ada orang kok.
Mas Rangga salah lihat kali.
Masa sih? Tapi mirip banget loh.
Iya, nggak ada orang.
Mas Rangga pasti capek kan?
Udah aku rebusin air panas.
Enggak, tapi kok mirip banget ya?
Enggak, itu masalah lihat.
Ayolah.
Aku
sungguh tujuh tahun
Mas Rangga gak boleh meninggal, Mas.
Apa sebenarnya yang terjadi sama Rangga?
Sampai bisa meninggal seperti itu?
Kamu. Mita, ikhlas.
Udah sana, tinggalin aku.
Angga bangun, Mas.
Sebenarnya Pak Rangga meninggalkan warisan ini untuk Ibu.
Namun semua di luar rencana.
Sebelum meninggal, Pak Rangga perusahaannya mengalami masalah.
Jadi semua harta kekayaannya habis untuk melunasi hutang.
Itu artinya Ibu tidak mendapatkan apa-apa dari Pak Rangga.
Tapi suami saya nggak pernah cerita tentang ini, Pak.
Karena Pak Rangga takut ibu khawatir.
Makanya beliau merahasiakan ini dari ibu.
Lalu gimana dengan rumah ini?
Loh, memangnya ibu belum tahu ya?
Kalau rumah ini hanya dikontrak selama setahun sama Pak Rangga.